Anda masih di News Hour. Tim Kartens Damai Papua Senin pagi melanjutkan evakuasi 8 jasad korban pembantaian karyawan PT Palapa Timur Telematika atau PTT di Beoga, Papua.
Evakuasi dilakukan setelah terhambat cuaca, tiga helikopter pun diterbangkan ke lokasi.
Pada Senin sekitar pukul 7.33 waktu Indonesia Timur, tiga helikopter tim evakuasi terbangkan menuju tempat kejadian perkara pembantaian 8 pekerja BTS di Beoga.
Tiga helikopter ini membawa tim evakuasi dan tim pengamanan area TKP.
Berdasarkan pemantauan di lapangan, kepolisian dan TNI juga menyiapkan 8 mobil ambulans di area BTS B3 lokasi pembantaian 8 pekerja PT PTT, 8 jenazah belum dievakuasi.
Beberapa kali tim evakuasi mencoba melakukan evakuasi selalu terhambat oleh cuaca.
Pekerja Menara BTS di Kampung Kago, Distrik Beoga, Kabupaten Puncak, Papua, tewas diserang kelompok bersenjata.
Pada Rabu 2 Maret lalu.
Penyergapan dilakukan pada dini hari, 8 orang yang berada di dalam tenda dekat proyek.
Temukan tewas oleh salah seorang pekerja yang lolos.
Korban selamat lantaran sedang tidak berada di lokasi saat pembantaian terjadi.